Ya, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri memberikan apresiasi khusus atas kehadiran Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Pada pembukaan Kongres PDIP di Bali.
Megawati berterima kasih kehadiran Prabowo menghangatkan situasi Kongres PDI Perjuangan.
Saat menyampaikan pidato pembukaan, Megawati mengucapkan terima kasih kepada tamu undangan.
Seperti Presiden Joko Widodo, Wapres Yusuf Kala, Wapres terpilih Ma'ruf Amin.
Tampak hadir jajaran Menteri Kabinet Kerja dan petinggi Partai Koalisi pendukung Jokowi.
Megawati menyapa secara khusus Prabowo Subianto diikuti sorakan dukungan dari pengurus daerah PDIP di arena Kongres.
Menurut Presiden kelima RI ini, meskipun PDIP dan Gerindra berbeda pilihan politik, silaturahmi harus tetap terjalin.
Selain Prabowo, Megawati juga secara khusus menyapa mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Yang resmi bergabung menjadi kader PDI Perjuangan.
Megawati bahkan mengungkapkan keheranannya soal Basuki sebagai WNI keturunan.
Yang dihambat untuk maju dalam politik.
Dan saya ingin mengucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya.
Senior partai yang menjadi saksi perjuangan PDI Perjuangan.
Para ketua umum partai dan sekiranya beserta sekjen partai.
Termasuk Ketua Umum Gerindra.
Yang juga berkenan hadir menghangatkan Kongres kelima PDI Perjuangan. Jadi kan Pak Prabowo waktu ketemu saya kan.
Tanya gini, Mas, nanti mau nggak saya undang ke Kongres PDI Perjuangan?
Kalau ndak mau ya ndak apa-apa.
Ternyata beliau mau.
Iya loh, kan capek ya kalau disuruh namanya tempur terus.
Ya sudahlah.
Nanti tempur lagi.